Riset kereta cepat Merah Putih dilakukan pertama kali pada tahun 2000.
Saat itu PT Inka, BRIN, Institut Teknologi 10 November, dan mitra lainnya.
Mulai mengembangkan desain eksterior dan interior kereta cepat.
Di sini ada sistem elektrik, ada sistem mekanik, ada material.
Ada pengelasan, ada aspek produksi, ada baterai, dan sebagainya.
Jadi judul risetnya banyak, tetapi yang kami fokuskan adalah aspek desain ya eksterior dari.
Interior dari kereta cepat.
Nah, ini kami lakukan selama kurang lebih 3 tahun.
Ya, mulai tahun 2019 ya kami dapat dan kita berakhir di tahun lalu ya.
Awal tahun 2023 kita sudah selesai.
Kereta cepat Merah Putih.
Mengambil beberapa desain kereta cepat yang sudah ada di dunia.
Dan diadaptasi sesuai kebutuhan Indonesia.
Salah satu aspek yang diperhatikan adalah aerodinamika.
Yang berfungsi untuk mengurangi gaya gesek udara dengan badan kereta.
Desain itu adalah interaction ya antara manusia dan moda transportasi.
Ini konteksnya desain transportasi ya.
Jadi aspek-aspek manusianya itu ada di situ.
Misalnya aspek apa bentuk ya, bentuknya.
Harus bagus, ya, harus keren, gitu ya, harus menarik, harus modern. Ya.
Kemudian aspek apa lagi? Aspek kenyamanan.
Kemudian ada aspek apa? Aspek keselamatan. Ya,
Apalagi, oh aspek simbolik ya tadi yang Bapak tanyakan.
Ini inspirasinya dari apa?
PT Inka berencana membangun dan melakukan pengujian pertama kereta cepat Merah Putih di Banyuwangi.
Nantinya, satu rangkaian kereta akan terdiri
Dari dua gerbong.
Kereta juga akan didesain ramah lingkungan dengan pemasangan baterai di dalam sistemnya.
Ini memang salah satu komitmen dari PT Inka.
Yaitu di Banyuwangi nanti akan dibangun multi gauge tracknya.
Jadi akan ada beberapa lebar kereta yang bisa digunakan untuk menguji berbagai jenis kereta.
Jadi salah satunya adalah kereta cepat dengan jarak sepanjang 3 km.
Sudah cukup untuk membuat.
Kita menguji kereta itu bisa berjalan sebelum kita ujikan nanti di trek yang memang semestinya.
PT Inka menargetkan kereta cepat Merah Putih akan selesai dibuat di tahun 2025.
Dan pengujian sistem di tahun 2022.
Harapannya kereta cepat Merah Putih juga bisa melaju.
Di jalur kereta cepat Jakarta-Bandung untuk pengujian dalam kondisi sebenarnya.
Pada fase produksi.
Asal rencananya kereta cepat Merah Putih akan terdiri dari 8 gerbong.
Tiga kelas layanan disediakan mulai dari ekonomi, bisnis, hingga eksekutif.
Melaju dengan kecepatan 250 km per jam.
Jarak Jakarta hingga Surabaya bisa ditempuh dalam waktu 3 hingga 4 jam saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.